Juru bicara Anies Baswedan Sudirman Said menegaskan deklarasi cawapres akan dilakukan setelah Anies kembali dari perjalanan ibadah haji.
Sudirman juga mengatakan setelah Anies kembali dari Tanah Suci, Koalisi Perubahan untuk Persatuan akan segera memulai agenda keliling Indonesia yang dilakukan tiga partai secara bersama-sama.
Setelah kembali kan mungkin akan ada keputusan dari beliau. Kapan mau deklarasi, kapan mau pengumuman.
Menuju kepada waktu yang baik tadi, kita bersiap-siap mengenai teknisnya. Gitu.
Mungkin mulai mencari tempat, mulai menyiapkan bagaimana persiapan-persiapan teknis media dan sebagainya. Jadi.
Itu beberapa hal yang tadi dibahas dan pokoknya ke depan itu soal Wapres, soal Cawapres sudah dianggap selesai.
Dan itu sekarang ada di tangannya Pak Anies, karena itu langkah-langkah.
Menuju pada persiapan pendaftaran, bukan deklarasi.
Jadi kita akan berkegiatan bersama keliling Indonesia lagi. Oh, oke.
Kalau dulu kemarin kan satu persatu kan, Demokrat sendiri barangkali lagi.
Nah, sekarang mulai disatukan. Oh.
Ketua Bapilu Partai Demokrat Andi Arief berharap jika bakal calon presiden dari Anies Baswedan ketika ia naik haji tahun ini.
Maka pengumuman bakal calon wakil presiden akan dilakukan tepat sebelum keberangkatannya.
Hal tersebut diungkapkan oleh Andi Arief lewat akun Twitternya.
Anies dikabarkan menunaikan ibadah haji pada tahun ini dan berangkat pada Kamis 22 Juni 2022.
Dan Andi berharap pengumuman bakal calon wakil presiden dilakukan sebelum keberangkatan agar di Tanah Suci bisa dipanjatkan doa kemenangan.